Sementara itu Presiden Jokowi tidak ingin berkomentar banyak tentang penangkapan beberapa aktivis oleh Polda Metro Jaya.
Presiden menyerahkan kasus itu kepada Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Ya, sesuai komitmen bersama yang sudah dilakukan.
Saya kira katanya aksi super damai, pakai super loh ya.
Kepada Bapak, Pak, terkait penangkapan beberapa
Ini ada yang di Monas, yang nanti doa bersama, dan ada yang di DPR, ada yang lain itu.
Tolong tanyakan secara detail ke Kapolri ya.
Jadi Presiden hanya mau menjawab bagaimana aktivitas aksi 2 Desember kali ini di Monas.
Tapi tadi Presiden meminta para awak media untuk memilahkan bahwa memang ini adalah dua kasus yang berbeda.
Tapi apakah konsolidasi politik?
Atau safari politik presiden beberapa waktu terakhir.
Ke TNI Polri, kemudian ke ormas-ormas Islam, ke tokoh-tokoh politik, juga dalam rangka mengamankan dua hal ini.